Emangnya sekarang lo gak takut lagi?
Lagi ada masalah.
Kenalin, ini Bu Nawang dan Putri.
Bu Nawang dan Putri.
Di dunia ini gak ada yang lebih.
Ibu cintai daripada kamu, sayang.
Untuk apa ibu punya pasangan hidup?
Tapi ibu ngelihat kamu menderita.
Walaupun ibu berusaha.
Sebisa mungkin kelihatan tegar.
Ibu pasti terluka.
Tahu kalau ternyata Om Raymond itu.
Ibu udah banyak berkorban demi gue.
Bahkan kali ini.
Karena gak mau lihat anaknya.
Rasanya terlalu egois.
Sementara ibu udah banyak banget.
Berkorban buat gue.
Gue akan nurutin semua kemauan ibu.
Karena gue gak mau ibu terluka lagi.
Bener.
Kalian beneran gak tahu ya kira-kira Putri di mana?
Atau mungkin kalian ada tempat biasa pergi kalau ada masalah?
Ya. Nggak tahu, Tante.
Akhir-akhir ini aku jarang banget pergi sama Putri.
Kecuali sebelumnya waktu kita masih kerja bareng di Delika Resto.
Sama di Kafe Kenangan.
Tapi aku udah sempet cek ke sana kok, Tante.
Tapi nggak ada Putri.
Iya Tante, Citra sama Rizky juga udah cek di taman biasa kita nongkrong.
Tapi gak ketemu juga.
Barangkali Bu Nawang remember ke mana Putri biasa pergi kalau dia lagi so sad and broken heart.
Biasanya kan ibu lebih mengerti bagaimana kebiasaan putrinya.
Seperti ada
Put, kamu baru pulang jam segini, Put.
Kamu tugasnya pasti banyak ya.
Tadi aku dari rooftop kampus, Bu.
Cuman seneng aja kalau lihat pemandangan dari atas sana.
Bikin hati aku jadi tenang banget.
Seketika rasa sedih aku langsung hilang kalau aku duduk-duduk di sana ngelihat pemandangan.
Kamu lagi sedih ya, Put?
Kamu ada masalah apa, sayang?
Gue gak mungkin cerita sama ibu kalau ada yang bully gue di kampus.
Bisa-bisa ibu sedih.
Put, kamu kenapa?
Gak apa-apa, Bu. Bukan sedih sih.
Lebih tepatnya jenuh.
Soalnya tugas kampus aku lagi numpuk banget, Bu.
Ya udah sekarang kamu bersih-bersih terus istirahat.
Iya, Pak Regar, di atap kampus, Pak.
Yaudah kita ke sana ya.
Udah ayo, Tante.
Pak, nggak usah, Pak. Mending Bapak ikut saya aja, biar cepat.
Sit. Makasih, Pak.
Kita sekarang ke kampus, Tante.
Iya Rizky, mudah-mudahan tebakan tante benar ya.
Karena setahu Tante, Putri itu emang suka ke sana kalau mau nenangin diri.
Secara kan tadi saya naik motor.
Gak apa-apa, Pak. Biar nyampenya lebih cepat.
Dan barengan juga nyampenya.
Nanti setelah selesai, saya anterin Pak Regar lagi ke rumah sakit buat ambil motor.
Citra juga gak nyangka, Tante, kalau ternyata Putri itu punya tempat buat nenangin diri.
Soalnya Putri gak pernah bilang ke Citra soal ini.
Aku juga baru dengar.
Tante sih nggak tahu ya kenapa Putri nggak cerita ke kalian.
Oh, jadi my ex future daughter punya kebiasaan kalau menyendiri di atap kampus.
Kalau aja Bu Nawang bisa together sama saya.
Saya akan angkut Bu Nawang dan Putri ke kampung saya.
Di sana tuh banyak banget pohonnya, Bu.
Tinggi-tinggi, gede-gede lagi.
Kalau menurut saya sih mendingan daripada di rooftop, Putri bikin rumah pohon di sana.
Ya kan, lebih artistik.
Sambil memandang sekitar.
Sepertinya emang udah gak ada harapan saya sama Bu Nawang.
Apalagi kalau ingat rival saya ternyata adalah penyumbang dana terbesar di kampus.
Mau ditaruh di mana muka saya kalau we meet again?
Emangnya sekarang lo gak takut lagi duduk di sini?
Tapi gue lebih takut kalau lo kenapa-napa.
Lagi ada masalah.
Terus gimana tadi?
Udah ketemu sama teman dekatnya ibu.
Justru itu pangkal masalah yang bikin gue lari ke sini, batu bata.
Tapi gue gak mungkin ceritain semuanya ke lo.
Karena gue bisa jadi salah satu orang yang deket sama.
Lo.
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
Gue ke sini cuma pengen lihat pemandangan.
Jadi lo jangan mikirnya macem-macem ya.
Walaupun ada masalah yang harus gue hadepin.
gak ada hubungannya kok sama lo
tidak ada masalah
lo udah selesaiéstaan